Status Ibu di sini sebagai tahanan wajib lapor, Bu.
Karena itu ibu pernah mengaku kalau ibu adalah pembunuh saudara Roy.
Benar begitu, Bu?
Juga melanggar pasal-pasal lainnya. Jadi saya sangat sulit untuk mencari celah. Yang saat
Dari orang-orang di sekitar ibu. Caranya? Tunjukkan sikap penyesalan pada orang-orang di sekitar ibu.
Semoga mereka tidak memberikan kesaksian yang lebih memberatkan di persidangan ibu berikutnya.
Cuma ini satu-satunya cara agar bisa meringankan hukuman Bu Elsa.
Tadi gue udah minta maaf ke Mbak Andin.
Al dan Tante Rosa.
Apa itu bisa membantu gue?
Ayo gemoy, kita sudah sampai.
Makasih, Pak.
Mbak, kira-kira masih ada yang bisa kami bantu?
Kayaknya udah gak ada deh, Pak.
Apa itu, Rena?
Aku mau diboncengin pakai motor bapak.
Kenapa bisa minta tahu-tahu pengen naik motor?
Jangan deh, nanti jatuh.
Ntar ncus yang diomelin sama papa.
Tapi aku pengen tuh. Soalnya motornya keren. Waduh.
Cus.
Aduh, gimana ya?
Kalau gitu Ncus tanya sama papa dulu ya.
Kita pulang yuk.
Tapi aku mau ke toilet dulu ya.
Aku mau ke toilet dulu sebelum pulang.
Ketemu di depan nanti ya.
Kalau saya ganggu.
Tanya apa?
Rena tiba-tiba pengen naik motornya bapak bodyguard.
Boleh kagak ya, Pak?
Dulu Andin yang ngidam pengen naik motor.
Coba kasih teleponnya ke Rena, biar saya bicara sebentar.
Iya.
Aku boleh kan naik motor?
Jangan naik motor ya.
Berbahaya nanti jatuh.
Iya, tapi aku pengen, Pa.
Ya udah boleh.
Jadi sekarang aku nunggu papa pulang ya.
Ya udah, tunggu papa pulang ya.
Asik, makasih ya, Pa.
Ada-ada aja sih.
Maaf, saya mau ngobrol sebentar sama Ricky.
Elsa berterima kasih ke gue.
Siapa tuh yang datang?
Yang. Waduh,
Aduh, anak papa.
udah siap belum menikmati
Sekarang gantian Papa yang siap-siap.
Pegangan.
Hati-hati ya. Bye, Gemoy.
Mama ngilu ngeliatnya.
Dadah.
Gimana? Seneng nggak?
Mencari itu apa?
Rena tahu soal penjara dari siapa?
Orang itu kenapa, Cus?
Kok dibawa polisi?
Hmm, itu kayaknya maling deh.
Terus mau bawa ke mana, Cus?
Malingnya dibawa ke penjara.
Jadi penjara itu.
Tempat orang nakal dihukum.
Jadi kalau ada orang yang nakal.
Akan ditangkap terus dimasukkan penjara.
Mereka akan pulang kalau hukumannya semuanya sudah selesai.
Gak bisa ketemu mama papanya dong.
Gak akan bisa seperti Rena.
Ketemu sama mama sama papa kayak sekarang.
Jadi harus tunggu semuanya selesai dulu.
Dan siapa pun itu.
Harus jadi orang baik ya.
Supaya tidak dihukum sama polisi.
Terus dimasukin ke penjara.
Oke, Pa.
Oke.
Aku langsung jalan ya.
Soalnya kan sidang kedua.
Udah mau digelar.
Soalnya mama lagi kurang enak badan.
Sidang pertama kemarin tuh.
Sangat memukul perasaan Mama.
Maaf ya No, gak apa-apa kan?
Mama sama papa istirahat aja di rumah, gak apa-apa.
aku jalan sekarang ya
Udah siap kan?
Dimulai 2 jam lagi.
Sayang, nanti kalau kamu sudah besar, kamu pasti akan tahu sendiri ya.
Ya udah kalau gitu mama, papa sama oma pergi dulu ya.
Kamu berangkat ke sekolahnya sama Ncus.
Nanti habis dari sana baru kita main bareng ya.

sampai jumpa lagi
Nak ya.
Baik, sidang akan kami buka.
Kami panggil saksi pertama dan saksi utama dalam kasus tindak pidana.
Saudari Andini Karisma Putri Alfari.
Silakan maju ke depan.

Saudari Andin, Anda kami sumpah dulu.
Saudara Andin, silakan ikuti kata-kata saya.
Dengan ini saya bersumpah demi Allah.
Saya bersumpah atas nama Allah.
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya.
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya.
Dan tidak lain dari yang sebenar-benarnya.
Dan tidak lain daripada yang sebenar-benarnya.
Semoga kesaksian dari Mbak Andin tidak semakin memberatkan.

Silakan duduk. Kepada
Ketemu.
Baik, Yang Mulia.
Tolong ceritakan kronologis tentang pembunuhan Roy.

Hari kejadian.
Kemudian.
Memang mengundang.
Almarhum Roy dan Elsa untuk datang ke rumah saya.
Ya.
kalau kamu diam
Mungkin.
Berarti kamu mau.
Ya udah kita ketemu.
Elsa, kamu datang ya ke rumah Mbak hari ini jam 5.
Ada yang mau Mbak omongin sama kamu.
Dan di saat Roy datang, Elsa belum datang.
Saya harus meninggalkan Roy di rumah.
Karena saya harus mengambil makanan ojek online saya yang udah saya pesan.
15 menit.
Ketika saya udah sampai sana, Roy sudah terbunuh.
Saudara Andin, apakah Anda tidak bertemu dengan Saudari Elsa?
Anda tidak curiga dengan saudari Elsa?
Saya curiga. Tapi.
Elsa bilang kalau dia tidak datang ke rumah pada hari itu.
Dan saya juga tidak punya bukti untuk menyatakan kalau dia memang datang ke rumah.
Cukup, Yang Mulia.
Saudara Andin, silakan Anda kembali ke tempat duduknya.
yang yang telah menjangkau memberi peran dari produk yang konkretir
Manajer di perusahaan kami.

selamat siang mbak catherine
Ini beneran saya diterima?
Ya udah kalau gitu berarti.
Sampai ketemu besok.
Makasih banyak ya, Mbak.
Yaudah kalau gitu saya permisi.
Gue keterima juga kerja.
Jadi wanita karir deh gue.
Gue jadi gak sabar deh mau pulang.
Mau kasih tau ke Angga.
Oh, jangan-jangan di.
Ruangan HRD tadi lagi.
Cewek yang tadi ngelamar kerja bakalan diterima.
IPK-nya aja rendah.
Pengalaman kerjanya pun gak ada.
Yang ada nanti malah jadi.
Abisnya titipan Pak Aldebaran.
Pak Aldebaran sendiri yang minta.
Dan saya juga membatalkan.
Untuk ngelamar di perusahaan ini.
Terima kasih sebelumnya.
Kamu kenapa teriak-teriak?
Kakak minta tolong ya sama Kak Al.
Biar aku diterima kerja.
Kamu tahu dari mana?
Aku denger, Kak.
Aku denger HRD ngomong sama salah satu staf kantor.
Katanya dia terima aku.
Cuma karena aku ini titipannya Kak Al.
Masa aku diterima cuma karena kasihan doang?
Aku gak mau, Kak.
Aku maunya aku kerja karena memang kemampuan aku.
Minta maaf kakak salah, kakak tahu.
Cuman kemarin kan kamu sempat bilang kan.
Dua kali pas kamu ngelamar kerja.
Kamu ditolak.
Ya kakak nggak tega aja.
Kakak kasihan sama kamu.
Sekarang kalau aku diterima cuma karena kasian.
Aku jadi bulan-bulanan di kantor, Kak.
Aku gak mau.
Jadi tolong kakak gak usah sok-sok bantuin aku lagi.
Untuk saksi yang kedua.
Saya panggil Ibu Sarah Aurelia.
Anda kami sumpah dulu.
Saudara Roy. Benar begitu, Bu? Iya. Saya mengaku saya yang membunuh demi putri saya Elsa.
Saya nggak mau anak saya masuk penjara.
Apakah ada tekanan dari pihak terdakwa?
Untuk mengakui semua kesalahannya.
Tidak ada paksaan sama sekali.
Telah membunuh korbannya.
Anda mendengar pertanyaan dari saya?
Saya sudah lama mengetahui.
Sebelum vonis diberikan kepada saudara Andin?
Saya membantu anak saya, Elsa.
Memberikan kesaksian palsu.
Saya bersaksi 4 tahun yang lalu.
Bersama saya di rumah pada saat kejadian.

Saya mengorbankan putri saya.
Kenapa Ibu mengorbankan Andin, Bu?
Padahal Andin juga kan putri ibu. Karena Andin.
Bukan anak kandung saya. Andin adalah anak hasil dari
Perselingkuhan suami saya dengan.
Begitu mencintai saya sepenuh hati.
Dia mencintai saya dengan sangat tulus.
Dan saya menyesal.